Presiden Joko Widodo, Tol Bakauheni Terbanggi Besar sudah dapat digunakan warga.
Ruas tol yang masuk dalam proyek tol Trans Sumatera ini targetkan akan rampung pada Juni 2018 mendatang.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono mengatakan,
Secara keseluruhan, progres proyek tol ini telah mencapai 65%.
Meski masih ada sedikit kendala dalam pembebasan lahan.
Basuki optimistis ruas tol ini akan terhubung hingga ke Palembang sebelum Asian Games yang digelar Agustus tahun ini.
Tarif yang dipatok adalah Rp800 per kilometernya.
Artinya jika dihitung untuk ruas tol seksi 1 Pelabuhan Bakauheni ke Simpang Susun Bakauheni.
Maka tarifnya sekitar Rp7.000.
Tol yang memiliki panjang 14,9 km ini memakan biaya 16,8 triliun.
Rupiah. Sehingga kalau fisiknya di rata-rata saya kira sudah di atas 60% semua.
Di atas 60% dengan.
Rata-rata pembebasan lahan sudah di atas 90%.
Kita ingin tidak hanya sampai Terbanggi Besar, tapi Kayu Agung dan Kayu Agung terus ke Palembang.
Presiden Joko Widodo meresmikan salah satu ruas tol Trans Sumatera.
Yakni ruas tol Bakauheni Terbanggi.
Tol ini merupakan tol pertama yang akan beroperasi di Provinsi Lampung.
Tol Bakauheni Terbanggi Besar yang baru diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Merupakan tol pertama yang akan beroperasi.
Di Provinsi Lampung. Nah,
Dari total panjang 140,9 km, ruas tol Bakauheni Terbanggi Besar ini merupakan salah satu ruas tol yang cukup panjang.
Dari total 24 ruas tol proyek tol Trans Sumatera.
Dan saya akan mengajak Anda untuk langsung melihat dan mencoba sebenarnya bagaimana kondisi jalan di sini.
Dan seperti apa fasilitas yang disediakan.
Kan.
tol trans sumatera
tol trans sumatera

setelah dimulai pada tahun dua ribu dua belas

Pengerjaan proyek jalan tol ini akhirnya dapat dinikmati masyarakat.
Saya mendapat kesempatan untuk mencoba tol ini.
Tepat setelah diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada Minggu 21 Januari 2018.
Kondisi jalan yang mulus membuat saya dapat melaju di kecepatan 60 hingga 80 km per jam.
Namun di beberapa titik masih ada jalan yang belum dilapis aspal.
Sehingga membuat saya memperlambat kendaraan saya karena jalan yang bergelombang.
Selain itu, terlihat pinggiran jalan.
Yang masih berantakan sehingga banyak aspal yang berceceran.
Namun akses jalannya cukup mudah.
Untuk Anda yang baru keluar dari Pelabuhan Bakauheni,
Dapat menyusuri jalur biasa sepanjang 4 km.
untuk masuk ke gerbang tol Bakauheni Selatan.
Setelah dihitung, perjalanan saya ini menyusuri jalan tol seksi 1.
Hanya sekitar 15 hingga 20 menit saja.
Dari pantauan kami, di dua gerbang tol seksi 1.
terdapat tiga garu tol di gerbang tol seksi satu
Gerbang Tol Bakahuni Utara.
Dan 4 gardu di Bakauheni Selatan.
Seluruhnya telah dilengkapi oleh gardu tol otomatis.
Untuk mempercepat waktu transaksi dan perjalanan.
Tarif yang dipatok adalah Rp800 per kilometer.
Artinya jika dihitung,
Untuk ruas tol seksi 1 Pelabuhan Bakauheni ke Simpang Susun Bakauheni.
Masyarakat harus mengeluarkan biaya sebesar Rp7.152.
Atau dibulatkan menjadi Rp7.000 saja.
Sementara di seksi 5.
Dari Lematang menuju Kota Baru.
Tarif yang dipatok adalah sekitar Rp4.500.
Tol ini dapat langsung digunakan tanpa biaya selama 2 minggu.
Ruas tol Bakauheni Terbanggi Besar memiliki total panjang 140,9 km.
Ruas tol yang diresmikan adalah ruas tol Bakauheni Terbanggi Besar Seksi 1.
Yakni dari Pelabuhan Bakauheni ke Simpang Susun Bakauheni sepanjang 8,9 km.
Yakni dari Lematang menuju Kota Baru sepanjang 5,64 km.
Presiden Jokowi menegaskan.
Tol yang masuk dalam proyek strategis nasional ini dibangun untuk mempercepat proses logistik antar pulau.
Yang sekaligus untuk menekan biaya pengiriman.
Stok infrastruktur kita ini masih kecil dibandingkan dengan
Stok infrastruktur yang dimiliki negara-negara tetangga kita.
Kita masih jauh tertinggal.
Baik itu di urusan jalan,
Kenapa ini menjadi fokus dan konsentrasi kita dalam pembangunan ini?
Ya karena itu sekali lagi.
Ini sesuatu yang sangat mendasar sekali.
Sesuatu yang sangat fundamental sekali.
Bagaimana sebuah produk.
Bisa diangkut dari satu tempat ke tempat yang lain.
Secara keseluruhan dari sisi pengadaan tanah.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Basuki Hadimuljono menyatakan.
Sementara dari aspek konstruksi.
Jadi kalau saya bilang untuk dari Bakauheni.
Sampai dengan ke Terbanggi.
Terbanggi Besar mana tuh?
Terbanggi Besar masih oke untuk Juni.
Seperti janji di awal pemerintahannya.
Presiden Joko Widodo menekankan pentingnya pembangunan infrastruktur.
Khususnya pembangunan jalan tol dalam hal ini.
Dan tentu saja.
Semua hal ini bertujuan untuk mempercepat akses wilayah antar provinsi.
Dan juga untuk menekan biaya logistik.
Dan diharapkan bahwa pembangunan tol Bakauheni Terbanggi Besar ini.
Akan segera rampung pada Juni 2018.